Ya, Kepolisian Sektor Cilandak, Jakarta Selatan mengungkap produksi dan peredaran air mineral kemasan galon palsu.
Hal ini terungkap setelah ada laporan bahwa air dari kemasan tersebut berwarna keruh.
Kepolisian Sektor Cilandak, Jakarta Selatan menggerebek tempat usaha penyulingan air mineral dalam kemasan galon yang diduga palsu di kawasan Pondok Cabe, Tangerang Selatan.
Dari penggerebekan ini, polisi menyita ratusan galon isi siap edar serta alat-alat yang digunakan untuk produksi.
Dalam memproduksi air mineral, empat tersangka berinisial D, TT, TWT, dan S ini menggunakan air tanah yang disuling menggunakan pipa sebelum dimasukkan galon dan diedarkan.
Dalam sehari, mereka dapat memproduksi 300 galon siap edar yang dijual dengan harga Rp13.000.
Omset yang didapat mencapai ratusan juta rupiah.
Aksi ini telah berjalan selama setahun dan baru terbongkar setelah salah satu pemilik toko kelontong komplain.
Ia curiga karena air dalam kemasan galon berwarna keruh.
Informasi masyarakat yang kebetulan sebagai pemakai ya, atau pembeli atau konsumen ya, yang komplain terhadap pihak penjual.
Iya, salah satu ruko yang ada di Jalan Gandun Cilandak atau Lebak Bulus yang bersangkutan komplain terkait dengan kualitas yang dia beli.
Aquanya itu warnanya keruh.
Terkait hal ini, penjual air kemasan.
Joko mengaku merugi karena banyak warga di sekitar tempat tinggalnya enggan kembali membeli di toko miliknya.
Tak hanya itu, anaknya pun terkena diare yang diduga akibat mengkonsumsi air mineral.
Ia akhirnya memilih untuk melaporkan kejadian tersebut ke kepolisian sektor Cilandak, Jakarta Selatan.
Sebelumnya ia pernah menghubungi salah satu tersangka setelah mendapat keluhan dari pembeli.
Namun tak ada jawaban.
Ia akhirnya menunggu tersangka selama 2 minggu.
Joko mengaku telah 1 tahun membeli air kemasan tersebut karena lebih murah.
Kalau ini lebih murah.
Kalau sebenarnya yang standar itu 14,5.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, para pelaku dijerat dengan Undang-Undang Perlindungan Konsumen.
Dengan ancaman hukuman 5 tahun dan denda maksimal 2 miliar rupiah.